Hage Gottfried Geingob di Istana Bogor, Jawa Barat, Kamis pagi. Dan kedatangan Geingob dan juga rombongan ini disambut langsung oleh Presiden Jokowi. Hage Gottfried Geingob tiba diiringi pasukan berkuda dan prajurit yang berpakaian adat Nusantara.
Setelah diterima, kedua kepala negara langsung menuju ke halaman tengah utama Istana Bogor untuk melakukan proses penyambutan kenegaraan.
Keduanya kemudian melakukan penanaman pohon di halaman belakang Istana Bogor.
Pertemuan pun dilanjutkan dengan pembahasan bilateral antara Presiden Jokowi dan Presiden Geingob bersama dengan delegasi kedua negara.
Hasil pertemuan bilateral kedua negara sepakat melakukan penandatanganan kerjasama di bidang kelautan dan perikanan.
Saya juga mendorong kerjasama di bidang industri strategis dan saya senang delegasi Namibia akan berkunjung ke PT Dirgantara Indonesia di Bandung besok.
Yang ketiga, di bidang maritim dan perikanan, saya mengajak Namibia untuk bekerjasama di bidang perikanan.
Khususnya dalam upaya bersama.
Memerangi illegal fishing dan sebagaimana kita saksikan kerjasama tersebut telah disepakati dengan penandatanganan MOU terkait perikanan dan kelautan.
Terakhir, saya juga menyampaikan penghargaan kepada Yang Mulia Presiden Geingob atas dukungan Namibia.
Bagi pencalonan Indonesia sebagai anggota tidak tetap Dewan Keamanan PBB periode 2019.
LPG bersubsidi 3 kg kembali mengalami kelangkaan di Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Kelangkaan gas melon tersebut sudah dirasakan warga sejak sepekan hari terakhir.
Antrian panjang gas bersubsidi 3 kg terjadi di salah satu pangkalan Kota Parepare Kamis pagi.
Warga rela antri dan menunggu berjam-jam sampai mobil penyalur dari agen gas melon ini datang ke pangkalan.
Disinyalir salah satu penyebab kelangkaan gas adalah
Adanya pangkalan yang mendistribusikan gas bersubsidi tersebut hingga keluar daerah.
Ya, karena luar daerah juga lagi susah dapat gas, kemungkinan ada yang masuk ke sini. Ya, terus ada juga mungkin pangkalan yang khusus dikasih iming-iming lebih mahal lagi daripada harga HET-nya, kemungkinan bisa aja begitu kalau ada pangkalan nakal, Pak. Hujan deras kembali melanda kawasan Tiongkok. Kali ini hujan menyebabkan beberapa kota di Provinsi Fujian terendam banjir. Di kota Guangzhou, sekitar 100 laporan tentang keadaan darurat yang disebabkan oleh hujan sepanjang

khusus dikasih iming iming lebih mahal lagi daripada harga headnya
kemungkinan bisa aja begitu kalau ada pangkalan nakal